Silakan, waktunya 20 menit sudah termasuk dengan tanya jawab nanti.
Paparan bisa 10 menit kurang lebih.
Majelis Konstitusi, Yang Mulia Majelis Konstitusi, dan hadirin yang terhormat.
Yang mulia, kami izinkan untuk menyampaikan kesaksian ahli dengan judul Penggelontoran Bansos oleh Presiden.
Sebagai penyalahgunaan kekuasaan yang berdampak elektoral terhadap pemenangan paslon 2.
Tapi berdampak buruk terhadap perekonomian.
Sedikit catatan tentang bantuan sosial.
Sebenarnya ini adalah satu skema dari World Bank yang disebut dengan social safety net.
Yang diberikan oleh pemerintahan kepada rakyatnya yang bisa menjaga agar mereka tidak semakin miskin.
Atau yang nyaris miskin menjadi termasuk kategori miskin.
Bansos yang dilaksanakan pada tahun 2023 ada sekitar 7 jenis.
Tapi mungkin nanti yang relevan dengan pembahasan ini adalah sekitar tiga jenis.
Kemudian bansos yang dilaksanakan di awal 2024 ada 4 jenis.
Pengguliran bansos di era Presiden Jokowi dapat dilihat dari perkembangan sejak tahun 2015 sampai tahun 2024.
Seperti tadi dikatakan bahwa bansos atau social safety net adalah bantuan pemerintahan di kala krisis.
Dan terakhir adalah pandemi COVID-19.
Normalnya bansos akan secara normal menurun sesuai dengan kondisi perekonomian.
Tapi kita lihat, memang dari tahun 2020 sampai 2023 ada penurunan.
Tapi tiba-tiba tahun 2024 mengalami pelonjakan.
Yaitu yang jumlahnya 496,8 triliun.
Ditambah automatic adjustment sekitar 50 triliun.
Ini adalah jumlah penggelontoran bansos yang tak berpreseden dalam sejarah.
Itu meliputi yang relevan dengan pembahasan sekarang ini adalah jumlahnya melebihi 150 triliun.
Ini tentang jejak politisasi bansos.
Alasan menaikkan volume bansos tahun.
2024 adalah untuk menjaga inflasi.
Dan menanggulangi dampak El Nino.
Tapi faktanya bahwa bansos di
Alasan menaikkan volume bansos tahun 2024 adalah untuk menjaga inflasi.
Dan menanggulangi dampak El Nino.
Tapi faktanya bahwa bansos digelontorkan tahun 2024.
El Nino sendiri sudah relatif berakhir November 2025.
Dan data berikutnya nanti bisa kita lihat.
Bahwa kemiskinan itu menurun tahun 2021.
Dan inflasi rata-rata juga sudah baik.
Penggelontoran bansos dengan volume yang tak berpresiden dalam sejarah.
Menurun terus sejak 2000.
Secara normal bansos itu adalah menurun.

Gambar yang berikut ada inflasi yang rata-rata di bawah 3%.
Jadi alasan bahwa ini menanggulangi inflasi.
Sebenarnya inflasi itu sendiri sudah terkendali di bawah 3%.
Jejak politisasi bansos berikutnya adalah.
Ini adalah contoh-contoh di antara sekian banyak.
Yang bisa di search dalam jejak digital.
Bahwa pada bulan Februari 2024 dengan pertimbangan elektoral.
Pemerintah menggelontorkan bansos per kepala Rp600.000.
Yang seharusnya untuk Januari sampai Maret.
Dengan total anggaran 11,2 triliun.
Tunai untuk 18,8 juta orang yang dilaksanakan dalam dua tahap.
Yaitu Januari Maret dan April Juni.
Program bantuan beras sudah dilaksanakan sejak 2020.
Dan dilanjutkan hingga Januari Maret 2024.
Dan akan diperpanjang hingga Juni 2024.
Melalui peraturan presiden nomor 125 tahun 2025.
Terjadi pengalihan kewenangan pembagian bantuan beras.
Dari Kementerian Sosial kepada Badan Pangan Nasional, Bapanas, dan Bulog.
Ini adalah bentuk penyingkiran keterlibatan Menteri Sosial.
Dalam penyaluran bansos beras.
Atas dasar yang lebih bernuansa politis.
Ini adalah juga contoh-contoh sangat sedikit.
Dibanding dengan jejak digital yang begitu banyak.
Peraturan Pemerintah Nomor 52 Tahun 2022.
Prabowo Gibran, para menteri, dan para kepala daerah.
Tidak perlu mundur dari jabatannya.
Walaupun Prabowo Gibran ikut berkontestasi.
Presiden dan sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Prakondisi inilah yang kemudian ternyata.
Presiden menyalurkan bantuan beras di Biak, Papua.
Dan mengumumkan bahwa akan memperpanjang kembali.
Periode bantuan sampai Maret 2024.
Kemudian tanggal 26 Desember 2025.
Menteri Zulkifli Hasan berkampanye.
Dan BLT El Nino sembari menyarankan mengarahkan.
Bahwa bansos adalah berasal dari presiden.
Dan mengarahkan dukungannya pada paslon nomor 2.
Menko Airlangga Hartarto memberikan pernyataan yang senada.
Dengan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Yakni mendorong warga agar berterima kasih kepada presiden.
Berterima kasih kepada Presiden Jokowi yang memberikan bansos.
Jadi ada personalisasi pemberian bansos.
Analisis penyalahgunaan bansos untuk kepentingan elektoral.
Pemberian bansos tunai maupun beras menjelang pemilu 2024.
Adalah bentuk kampanye terselubung oleh Presiden Jokowi.
Untuk memenangkan anaknya yang sedang berkontestasi.
Gibran Rakabuming Raka.
Presiden Jokowi memanfaatkan fasilitas negara.
Di tengah ekonomi yang masyarakat Indonesia belum sepenuhnya pulih.
Bansos tunai dan beras yang seharusnya merupakan hak orang miskin.
Diklaim sebagai bantuan dari Jokowi, Presiden Jokowi.
Dalam rangka pemenangan paslon nomor 2.
Penggelontoran bansos menjelang pencoblosan pilpres.
Dalam bentuk BLTL mitigasi risiko pangan.
Yang belum masuk pada Undang-Undang APBN 2024.
Adalah merupakan tindakan sepihak Presiden Jokowi.
Tanpa persetujuan Dewan Perwakilan Rakyat.
Berikutnya masih analisis penyalahgunaan bansos.
Politisasi penggelontoran bansos secara masif 2024.
Dengan keterlibatan ketua umum partai yang mengusung paslon 02.
Dan Presiden Jokowi yang berkepentingan.
Untuk pemenangan anaknya tanpa mengambil cuti.
Yang pada prakteknya telah menggunakan fasilitas jabatan.
Dan sumber daya negara untuk kepentingan elektoral.
Adalah manifestasi apa yang disebut dengan.
Seperti yang dipraktekkan oleh kalangan anggota DPR-nya Amerika Serikat.
Praktek politik tersebut menjadi sangat efektif.
Ketika masyarakat Indonesia masih belum pulih perekonomiannya.
Dapat mengobati krisis ekonomi tingkat bawah.
Yang notabene tingkat literasi politiknya rendah.
Dan lebih dari 50% penduduknya miskin atau nyaris miskin.
Dengan demikian, sebagian besar masyarakat.
Memandang bansos pangan maupun tunai.
Sebagai kebaikan Presiden Jokowi.
Yang harus dibalas dengan memilih yang didukungnya.
Selanjutnya adalah perkenankan yang mulia.
Untuk melihat dampak bansos terhadap perekonomian.
Yang pertama ini adalah yang menarik adalah.
Dalam tabel tersebut, perkembangan harga beras rata-rata.
Antara 1 Januari sampai 11 Maret.
Harga beras premium naik terus hingga mencapai rata-rata Rp15.000 sampai Rp16.500.
Tapi di kota-kota besar di seluruh Jawa.
Banyak yang menyentuh sampai 20 ribu.
Hingga sekarang harga beras tersebut.
Belum bisa diturunkan secara signifikan.
Walaupun operasi pasar dari Bulog itu telah dilakukan besar-besaran. Waktunya sudah habis.